Pasca status Gunung Agung ditingkatkan menjadi awas, gelombang pengungsi terus meningkat.
Selain ditampung di beberapa tempat penampungan di Kabupaten Karangasem,
Pengungsi juga terus mengalir di tempat penampungan lain seperti di Klungkung dan Singaraja.
Berdasarkan data Pusdal UP dari BPBD Provinsi Bali hingga Minggu 24 September,
Terdata sedikitnya 34.000 jiwa pengungsi yang berasal dari sekitar kawasan Gunung Agung.
Mereka tersebar di 238 titik yang ada di 7 kabupaten di Bali.
Yakni Gianyar, Bangli, Badung, Karangasem, Klungkung, dan Buleleng.
Titik pengungsian terbesar berada di wilayah Buleleng.
Ini mencapai 4.946 jiwa yang tersebar di 13 titik.
Selain disiapkan tenda-tenda darurat, pos kesehatan, dapur umum, dan fasilitas MCK.
Aparat desa dan masyarakat setempat pun ikut berpartisipasi memberikan bantuan sembako.
Termasuk bantuan tenaga memasak.
Langkah yang kami lakukan sudah ke masyarakat.
Termasuk kami mengumumkan lewat speaker di desa.
Yaitu tentang bagaimana dia membantu masyarakat yang memang mengalami kesusahan.
Tentang pengadaan makanan, yaitu ada dapur, dapur umum.
Yaitu TNI memasakkan menanak nasinya dan dari BPBD bersama kami punya perangkat desa.
Yang kebetulan bisa masak.
Kami sumbangkan ke sini untuk bisa membantu memasak.
Sejak ditetapkannya status awas Gunung Agung pada 22 September lalu, ribuan masyarakat telah dievakuasi.
Ya, dan untuk mengetahui seperti apa perkembangan terbaru terkait dengan nasib para pengungsi Gunung Agung ini,
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di Kabupaten Karangasem, Bali.
Selamat pagi Taza. Taza, bisa Anda sampaikan sejauh ini perkembangan terbaru dari lokasi di sana?
Ya, selamat pagi Puspa dan juga Alfian.
Pada saat ini pertama yang akan saya sampaikan adalah terkait dengan aktivitas Gunung Agung pada pagi hari ini.
Dinyatakan memang pada saat ini kalau Anda lihat di belakang saya memang berkabut, jadi Gunung Agung memang tidak nampak.
Namun demikian memang pada pagi hari ini aktivitas kegempaan masih lebih sedikit jika dibandingkan dengan pada periode yang sama hari Minggu kemarin.
Di mana antara pukul 12 malam hingga pukul 6 pagi hari ini tercatat sudah ada 230-an aktivitas kegempaan yang tercatat.
Baik gempa vulkanik dalam, dangkal, dan juga gempa tektonik.
Dan memang pada hari kemarin bahkan memang cukup banyak sekali Puspa dan Alfian, di mana ada hampir 1.000 kali getaran yang dirasakan.
Dan memang yang dicatat ini memang tidak semuanya dirasakan secara kasar begitu.
Ada beberapa yang saya rasakan secara pribadi, ada dua kali begitu terlihat memang barang-barang pun bergoyang dengan durasi kurang lebih 2 detik saja.
Dan tercatat ternyata memang dari 980 kali.
Aktivitas kegempaan ini ada kurang lebih 13 yang benar-benar terasa dengan kekuatan antara 1 hingga 3 skala Richter.
Dan memang aktivitas kegempaan ini masih belum menunjukkan adanya penurunan, sehingga memang status dari Gunung Agung ini masih dalam posisi awas.
Dan untuk pengungsi sendiri memang terlihat ada peningkatan juga di mana dari hari Sabtu pada Sabtu siang begitu.
Tercatat ada kurang lebih 15 ribuan pengungsi yang telah kemudian mengevakuasikan diri baik secara mandiri ataupun dibantu oleh pemerintah.
Namun pada tanggal 24 kemarin pada hari Minggu, di hari Minggu di periode yang sama pada pukul 12 siang tercatat sudah hampir 35 ribu orang begitu yang mengungsi.
Dan memang diperkirakan pada hari ini lebih dari 50.000 orang sudah mengungsi karena memang getaran-getaran dari Gunung Agung sendiri semakin sering terjadi.
Aktivitasnya juga semakin aktif sekali sehingga kemudian masyarakat lebih memilih untuk mengungsikan diri sendiri sebagai bentuk antisipasi jika nantinya benar-benar erupsi ini akan terjadi.
Dan untuk secara garis besarnya.
Memang para pengungsi memiliki sudah tersebar di kurang lebih 238 titik di 7 kabupaten.
Dan beberapa di antaranya memang saya lihat disponsori bahkan oleh sejumlah perusahaan-perusahaan besar begitu, oleh Bank Negara juga.
Dan juga ada beberapa tempat yang memang sudah dipenuhi, sudah dicukupi sekali begitu dengan baik makanannya.
Dan juga ada pakaian-pakaian yang diperbantukan juga, apalagi untuk barang kebutuhan bayi pun juga sudah disediakan.
Memang ada beberapa yang kecil-kecil, terutamanya yang disediakan oleh warga setempat begitu.
Yang memang tidak kurang mendapatkan perhatian dari pemerintah begitu.
Namun demikian memang warga sendiri memang sebagai sebuah sistem komunitas begitu, mereka merasakan bahwa yang penting adalah mereka dapat mengungsi.
Mereka diberikan tempat menumpang begitu dan untuk kebutuhan sehari-hari mereka penuhi sendiri begitu.
Dan memang ada kekhawatiran karena dengan mereka mengungsi ini sebetulnya mereka tidak bekerja, apalagi mereka ada beberapa yang peternak.
Ada juga beberapa yang berdagang, misalnya kemarin di Pura Besakih begitu, ada beberapa mereka memiliki toko di sana.
Namun karena terjadinya gempa-gempa yang sering terjadi karena adanya aktivitas Gunung Agung ini.
Mereka kemudian meninggalkan Pura Besakih dan toko mereka tutup, sehingga mereka sudah satu minggu belakangan ini tidak memiliki pemasukan yang biasanya masuk begitu.
Dan mereka inilah yang kemudian mereka pikirkan bagaimana kemudian ini akan mereka dapatkan sampingannya begitu.
Apakah ada bantuan dari pemerintah ataupun tidak terkait dengan pemasukan yang kemudian terhenti untuk sementara sampai waktu yang memang belum ditentukan.
Karena saat ini pun memang ada beberapa lokasi wisata.
Seperti Pura Besakih begitu yang sudah dipastikan bahwa tidak diperbolehkan ada kegiatan aktivitas wisata sama sekali hingga waktu yang tidak ditentukan.
Inilah yang kemudian membuat masyarakat kemudian khawatir.
Dan pada hari ini juga rencananya memang ada beberapa sekolah-sekolah yang sudah menerapkan sister school.
Seperti di kawasan Manggis dan juga Kelungkung misalnya.
Di mana sister school ini kemudian jika ada bangku yang kosong.
Para murid bisa kemudian yang mengungsi ini bisa sekolah di sana.
Kalaupun tidak memang misalnya penuh begitu.
Mereka bisa siang.
Bisa sekolah di siang hari.
Jadi pagi untuk siswa biasa, untuk siang hari kemudian siswa-siswa para pengungsi ini kemudian bisa bersekolah lagi.
Sehingga aktivitas anak-anak ini pun tetap terus berlanjut, mereka tetap bisa bersekolah.
Puspa Alfian.
Ya, Taza, Anda mengatakan tadi ada beberapa lokasi wisata begitu yang memang sudah kosong dari pelancong atau pendatang.
Namun di sekitar Anda juga sepertinya dari gambar begitu masih ada beberapa yang bertahan di sana.
Mengingat rumah mereka tetap di sana begitu untuk menghindari kehilangan lah seperti itu ya.
Biasanya dalam bencana alam.
Tapi Taza, dari beberapa warga yang bertahan ini, apa alasan mereka untuk bertahan?
Kemudian apakah sosialisasi terus dilakukan untuk perpindahan dari pemerintah daerah?
Untuk sosialisasi sendiri memang terus dilakukan, Puspa.
Kemarin saya melihat beberapa spanduk telah dipasangkan, terutamanya jika sudah memasuki perimeter sektor yang tidak aman.
Misalnya kemarin saya menuju ke kawasan Besakih begitu, dari Jalan Raya Besakih itu sudah terdapat ada spanduk besar.
Ada dari bahasa Indonesia, ada yang bahasa Inggris.
Juga yang kemudian memberikan tanda bahwa mereka telah memasuki zona yang tidak aman.
Dan memang himbauan terus diberikan baik melalui media sosial, baik oleh para satgas yang kemudian terus-menerus berpatroli.
Saya melihat mereka beberapa kali berpatroli baik dari yang TNI, baik dari pihak kepolisian juga.
Karena mereka juga memperdayakan polisi baik dari Polsek, Polres dan juga Polda juga yang kemudian diturunkan.
Dan juga bahkan pecalang-pecalang lokal pun juga kemudian diberdayakan.
Ada beberapa dari mereka yang sudah standby begitu di beberapa titik.
Dan melarang orang-orang untuk memasuki.
Kawasan-kawasan yang masuk dalam zona tidak aman.
Dan ini memang menjadi sebuah sistem yang cukup baik juga.
Jadi mereka kemudian tidak hanya memberikan sosialisasi bahwa ini merupakan zona aman.
Namun juga untuk memberikan himbauan agar mereka mau mengevakuasi.
Ada memang beberapa alasan kenapa mereka tidak mau mengevakuasi.
Pertama, mereka merasa bahwa ini tidak ada erupsi yang besar.
Ada juga yang kemudian merasa bahwa ternak mereka misalnya tidak ada yang bisa mengevakuasi.
Sehingga mereka perlu memberikan makan ternak mereka.
Ada juga yang memang tidak mau meninggalkan rumah mereka.
Karena mereka merasa berat begitu untuk meninggalkan kampung halaman mereka.
Dan juga ada beberapa kemarin saya sempat berada di kawasan Pasar Menanga begitu.
Di sana memang aktivitas pasar tampak sangat normal sekali, Puspa dan Alfian.
Pada saat saya bertanya kepada beberapa orang di antara mereka.
Dan mereka mengatakan bahwa sebenarnya beberapa hari yang lalu.
Gubernur Bali sempat datang begitu mengunjungi mereka.
Dan mengatakan bahwa kawasan ini cukup aman.
Dan walaupun memang masih masuk dalam sektoral.
Zona yang tidak aman begitu.
Namun karena memang masih dalam perbatasan.
Mereka diharapkan, memang mereka diperbolehkan masih berada di sana begitu.
Sehingga memang ada himbauan.
Hanya saja ada beberapa titik yang masih diperbolehkan untuk dihuni.
Ataupun ditinggali oleh para penduduknya.
Dan masih belum betul-betul dipaksa.
Ataupun dihimbau dengan keras agar mereka keluar.
Namun kemarin juga sempat pada saya berada di kawasan Pura Besakih.
Begitu saya mendengar ada beberapa warga yang mengatakan bahwa masih ada orang-orang.
Yang tinggal di desa-desa.
Di dalam kawasan Pura Besakih.
Dan Pura Besakih ini bahkan berada di kaki Gunung Agung.
Yang jaraknya memang sangat dekat sekali begitu.
Dan saya masih belum bisa mengecek secara pastinya.
Karena memang ini masuk zona aman.
Saya dilarang masuk ke sana sebenarnya.
Namun memang oleh warga setempat yang kemarin sempat datang kembali ke kawasan tersebut.
Untuk mengambil barang.
Mereka mengatakan masih ada warga desa yang bersikukuh untuk tetap tinggal di sana.
Dan masih belum berencana untuk mengungsi dalam waktu yang dekat, Puspa Alfian.
Baik, terima kasih.
Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung dari Kabupaten Karangasem, Bali.